Dan hingga kini tim SAR masih terus melakukan penyisiran dan evakuasi korban yang tertimbun bangunan pasca gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah pada Jumat lalu.
4 hari pasca bencana, bau tidak sedap dari jenazah korban gempa dan tsunami mulai tercium.
Dilansir cnnindonesia.com, jenazah korban yang sudah ditemukan tidak langsung dikuburkan meskipun sudah ada kuburan massal yang disiapkan di TPU Poboya Indah Palu.
Bau menyengat mayat korban mulai tercium di sejumlah jalanan Kota Palu saat truk atau mobil pengangkut jenazah melintas.
Dan berdasarkan data BNPB hingga 2 Oktober 2018, jumlah korban tewas mencapai sekitar 1.234 orang.